Jeffrey Setiawan, bocah 15 tahun asal Kendal, Jawa Tengah ini akan kembali menorehkan prestasi untuk bangsa Indonesia.
Putra pasangan Joko Manis dan Indah Setioningsi ini akan memainkan piano dengan mata tertutup.
Di ajang rekor dunia America Book of Records dan European Records Book 24 Maret mendatang di Universitas Yarsi, Jakarta.
Dalam acara tersebut, Jeffrey akan memainkan piano dengan mata tertutup selama 5 jam tanpa henti.
Sedikitnya 150 lagu akan dibawakan oleh Jeffrey. Di antaranya adalah Tanah Airku, Indonesia Raya, Kiss the Rain, dan I Have a Dream.
Di tengah perjuangannya mengharumkan nama bangsa Indonesia di mata dunia,
Jeffrey berharap pemerintah khususnya Presiden Jokowi dapat membantu mengoperasi matanya yang menderita miopi minus.
7. Harapan Jeffrey kepada pemerintah Indonesia yang pertama, memfasilitasi Jeffrey biaya hidup dan beasiswa dari kuliah, dari SMA sampai kuliah.
Yang kedua, membiayai Jeffrey untuk mengoperasi mata Jeffrey.
Sebelumnya, Jeffrey berhasil memecahkan rekor dunia main piano tertutup selama 3 jam di Berlin pada 2018.
Dan di India pada Maret 2000.
Di Indonesia, kepiawaian Jeffrey juga berhasil memecahkan prestasi di Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Dan Lembaga Prestasi Indonesia atau LEPRID.
Damar Sinoko, Semarang, Jawa Tengah.